Persija Jakarta siap menghadapi tantangan tiga tim lawan.
Yakni PSNI, Bhayangkara FC, dan tim tuan rumah Arema FC.
Di laga penyisihan grup 2.
Turnamen Piala Presiden yang akan dimulai hari Minggu ini.
Seperti tim lainnya, turnamen pramusim Liga 1 2017 ini menjadi ajang penjajakan.
Tim Macan Kemayoran mencari materi dan formasi pemain yang ideal.
Sabtu sore Persija Jakarta melakukan latihan di lapangan luar Stadion Gajayana Kota Malang.
Ini merupakan latihan terakhir menjelang laga perdana melawan PSTNI.
Di Stadion Kanjuruhan Malang hari Minggu.
Sejumlah pemain absen di latihan kali ini.
Seperti pemain senior Bambang Pamungkas dan pemain baru mereka Ryuji Utomo.
Yang baru saja mengundurkan diri dari Arema FC awal pekan lalu.
Pelatih Persija Stefano Teco mengklaim anak asuhnya siap bertanding.
Dan memenangkan setiap laga yang akan dilakoninya.
Target awal mereka adalah lolos ke babak penyisian grup 2.
Dan membawa pulang trofi kemenangan Piala Presiden.
Turnamen pramusim ini juga menjadi ajang seleksi pemain baru.
Saat ini tim Macan Kemayoran masih membutuhkan sejumlah pemain.
Kondisi ini memaksa tim pelatih melakukan seleksi terhadap sejumlah pemain baru.
Salah satunya adalah Christopher Bryan.
Pemain asing pemegang paspor negara Chile.
Rencananya Stefano Bryan juga akan diturunkan dalam setiap pertandingan di Piala Presiden ini.